Komunitas Masyarakat Papua Jakarta atau Kompaja berdemonstrasi di depan gedung KPK Jakarta.
Menuntut KPK segera menangkap Lukas NMB.
Mereka juga mendesak KPK mengusut kasus korupsi lainnya di Papua.
Dalam orasinya, komunitas masyarakat Papua Jakarta mendorong KPK.
Untuk memberantas korupsi di bumi Papua tanpa pandang bulu.
Tak terkecuali Gubernur Papua Lukas NMB yang terseret kasus dugaan suap.
Dan gratifikasi 1 miliar rupiah.
Pengunjuk rasa mendukung KPK untuk segera menangkap Lukas NMB di rumah pribadinya di Jayapura.
Mereka juga mengimbau pendukung Lukas yang menjaga ketat rumah Lukas.
Untuk menghormati proses hukum KPK.